Kekayaan para konglomerat, khususnya di Indonesia, ternyata dikuasai oleh para pemilik perusahaan rokok.
Ini tentu tercermin dari kinerja korporasi yang mereka miliki.
Beberapa perusahaan rokok di tanah air juga menjadi emiten blue chip di pasar modal.
Seperti apa mesin uang korporasi rokok ini bekerja?
Aroma tembakau di pasar modal saya ulas sebelengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat terlebih dahulu, ini adalah besar sekali beberapa perusahaan yang kami kumpulkan.
Dan ini juga berasal dari tim cnnindonesia.com dan kami mencoba mempresentasikan kembali.
Pada posisi pertama kita lihat adalah Sampurna.
Sampurna merupakan sebuah perusahaan yang memang melantai di bursa dan nilai kapitalisasinya mencapai Rp444 triliun.
Ini dimiliki oleh sebuah korporasi emiten yang juga melantai di bursa dan kita lihat laba bersih yang berhasil diperoleh oleh perusahaan ini.
Pada kuartal pertama 2016 dan ini duit Anda semua ini.
Siapa yang merokok dengan jenis Sempurna?
Ini uang Anda ada di sini.
Dia bisa dapat 3,11 triliun.
Anda dapat apa?
Selanjutnya kita lihat Sampurna memang tidak bisa dilepaskan dengan Philip Morris.
Yang saat ini juga sudah memiliki saham di Sampurna.
Namun paling tidak ini merupakan salah satu perusahaan tanah air dan dia juga melantai di bursa.
Dengan nilai kapitalisasi salah satu yang terbesar dan kita lihat laba bersihnya saja.
Hanya dalam 3 bulan saja.
Itu mencapai lebih dari 3 triliun.
Selanjutnya kita ke emiten lain.
Tadi Tan Sio Chan tadi merupakan salah satu juga orang terkaya.
Nomor satu versi Bloomberg Billionaire Index untuk hari ini.
Tidak heran memang kekayaannya mencapai triliunan rupiah tersebut.
Tidak jauh-jauh dari kapitalisasi korporasi yang dia miliki.
137 triliun rupiah dan 3 bulan pertama 2016 Gudang Garam mungkin ini salah satu brand rokok favorit.
Anda, dia berhasil mengumpulkan Rp1,69 triliun.
Anda tanpa Anda sadari setiap jam ketika dingin atau habis makan biasanya Anda ngerokok.
Ternyata mereka mengumpulkan ini.
Sedekah yang luar biasa untuk perusahaan-perusahaan kaya ini.
Lalu kita lihat ke selanjutnya adalah Bentoel Group.
Ini memiliki kapitalisasi yang cukup besar adalah Rp3,47 triliun.
Namun memang untuk Bentoel sendiri memang tidak.
Sebaik kinerjanya tidak sebaik yang tadi, yaitu Gudang Garam.
Kita lihat bagaimana rugi bersih yang mereka alami adalah sebesar Rp330,8 miliar.
Tampaknya harus ada sebuah inovasi ataupun juga perubahan efisiensi.
Cost yang harus mereka lakukan agar rugi bersih ini bisa lebih baik lagi pada kuartal selanjutnya.
Lalu dari Bentoel kita lihat ini adalah Wismilak.
Wismilak sendiri saat ini mencapai Rp827 miliar.
Jadi sangat kecil memang.
Dibandingkan tadi Garuda, Gudang Garam maksud kami, itu ini hanya 827 miliar rupiah saja nilai kapitalisasinya.
Namun laba bersihnya Rp35,16 miliar.
Jadi memang korporasi Wismilak tidak sebesar misalnya Sampurna ataupun Gudang Garam.
Namun paling tidak dia tercatat menjadi salah satu emiten yang rajin dikoleksi oleh para investor.
Untuk Gudang Garam dan Sampurna sendiri HMSP biasanya mereka memang masuk ke dalam saham-saham blue chip.
Yang memang dikoleksi, dibeli oleh para investor.
Dan kita lihat untuk Sampurna sendiri merupakan emiten dengan kapitalisasi pasar terbesar.
Nomor satu di Bursa Indonesia.
Jadi tidak heran perusahaan-perusahaan ini selalu saja menjadi langganan karena Anda pun langganan rokok mereka.
Tapi yang pasti kita lihat untuk satu lagi yang menarik bahwa salah satu bilioner tadi adalah Jarum.
Djarum sendiri belum melantai di Bursa Indonesia.
Namun paling tidak Djarum memiliki sebuah.
Kinerja keuangan yang baik tercermin bahwa founder mereka menjadi salah satu orang terkaya di Indonesia.